Merupakan donasi kemanusiaan, salah satunya untuk korban dari ISIS di Suriah. Jadi pada waktu kami mengalokasikan untuk kebutuhan program, karena kami program dari Akpol Indonesia. Menurut Ibnu, penyaluran dana kemanusiaan tidak bisa tumpang pilih. Pihaknya memberikan bantuan kepada korban perang terutama di Suriah, sehingga dirinya mempertanyakan klaim PPATK yang menemukan indikasi transaksi keuangan ACT berkaitan dengan kegiatan terorisme.